Hari keempat gelaran ajang bergengsi BNI Sirkuit Nasional B, Sulawesi Selatan memasuki babak 16 dan 8 besar.
Pertandingan diprediksi semakin sengit dan ketat karena mempertemukan atlet-atlet muda juara yang sebelumnya lolos babak 32 besar.
Partai 16 besar menyisakan beberapa kelompok untuk bertarung di babak selanjutnya.
Sementara untuk babak delapan besar juga akan dimulai hari ini.
Namun hanya untuk beberapa kategori.
Turnamen yang berlangsung sejak pukul 9 pagi sampai 9 malam nanti membukukan total 9.
BNI Sirkuit Nasional B Seri Sulawesi Selatan memasuki hari keempat.
Dan saat ini kita sudah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia,
Raff Raff Kaffi dari gelaran Sirnas di Makassar, Sulawesi Selatan.
Selamat malam Raff Raff, seperti apa keseruan pertandingan hari ini? Rifana.
Seperti yang sudah diprediksi sebelumnya, semakin mendekati hari terakhir BNI Sirkuit Nasional B Seri Sulawesi Selatan ini.
Maka bisa dipastikan bahwa pertarungan diprediksi akan semakin sengit dan juga ketat.
Karena pada hari ini pun sudah memasuki babak 16 besar dan pada malam hari ini juga berlangsung beberapa kategori yang masuk di dalam babak 8 besar.
Di partai 16 besar ini akan
Menyisakan beberapa kelompok untuk bertarung di babak selanjutnya.
Dan 9 nomor pertandingan, Rifana dan juga pemirsa, akan dimainkan di babak 16 besar.
Di antaranya yang paling banyak menyita perhatian ini adalah tunggal anak-anak putra, tunggal anak-anak putri, ganda anak-anak putra, dan juga tunggal pemula putra.
Sementara itu di partai 16 besar ini akan memainkan 8 pertandingan yang akan mereka tandingkan.
Untuk setiap kategori, namun kecuali untuk ganda pemula putra hanya 4 pertandingan.
Sementara ganda pemula putri hanya ada 6 pertandingan dan ganda anak-anak putri yang sebenarnya tidak dipertandingkan pada hari ini.
Dan Rifana, setelah nantinya para atlet ini akan berhasil lolos di babak 16 besar.
Para atlet akan kembali bertarung di babak 8 besar pada hari ini juga, namun hanya untuk beberapa nomor pertandingan saja.
Sehingga babak delapan besar pada hari ini, pada malam hari ini hanya mempertandingkan 6 kategori saja dan di tiap kategori akan mempertandingkan 4 permainan.
Dari total 94 pertandingan yang sudah dimulai dari pukul 9 pagi waktu Indonesia Tengah sampai nanti pada pukul 20.30 waktu Indonesia Tengah.
Ini nantinya akan terlihat bagaimana proyeksi dan juga skill dan kemampuan para atlet-atlet, baik dari atlet dari Pulau.
Jawa maupun dari luar Pulau Jawa. Seperti yang sudah diprediksi sebelumnya bahwa unggulan-unggulan teratas dari beberapa klub yang memang sudah mapan namanya.
Terlihat bahwa skill atlet-atlet mereka tidak dapat diremehkan.
Namun meskipun demikian, Rifana, untuk teman-teman ataupun juga atlet-atlet yang berasal dari luar Pulau Jawa, semangat dan juga antusiasme mereka juga patut diapresiasi.
Baik, terima kasih produser lapangan CNN Indonesia Raff Raff Kaffi atas laporan lengkap Anda.